3 tiap Jumat eksklusif di GTV.
Kami dari Kepolisian Praja 5.
Membawa surat panggilan untuk Ibu Elsa Anindita.
Sehubungan dengan penyelidikan kasus pembunuhan Pak Roy.
Dari keterangan dua saksi yang baru kami terima.
Gitu. Masak apa sih? Ini sop buat kamu tadinya. Itu kenapa wortelnya dipotong seperti itu?
Tuh. Salah ya saya. Salah banget.
Semua yang terjadi sekarang.
Karena perbuatan kamu sendiri, Elsa.
Semua kebahagiaan kita itu palsu.
Kita bersama karena semua rekayasa yang sudah kamu buat.
Andin masih gak enak badan, Al?
Aku udah suruh Kiki tadi di dapur buat nganterin makanan ke kamar buat Andi.
Ibu, Mas Al, Kiki ke kamar Mbak Andin dulu ya.
Bu, kasih sarapan mbak andin.
Soalnya kasihan Mbak Andin lagi gak enak badan, Bu.
Jangan lupa bawa vitamin juga ya.
Aku sedih kalau mama sakit.
Mama jadi gak bisa antar aku ke sekolah.
Biar cepet sembuh ya.
Nanti biar papa yang nganterin rena ke sekolah.

Bentarin.
Kamu gak kesiangan nanti nganterin Rena dulu?
Enggak, Ma. Aku mau ke Polsek Praja 5 dulu.
Nggak langsung ke kantor.
Elsa dipanggil ke sana.
Semoga semuanya berjalan lancar ya, Al ya.
Dan kebenaran segera terungkap.
Itu keinginan kita semua.
Setelah kejadian kemarin.
Tenang.
Elsa tenang.
Lo pasti bisa kasih alasan yang meyakinkan polisi soal Sumarno.
Tenang.
Tenang.
Papa nggak ada bukti, Elsa.
Papa itu gak ada bukti.
Selama.
Mama masih bersikeras dia pelakunya.
Polisi gak akan bisa begitu aja nangkep gue.
Selama.
Gak ada bukti yang meringankan.
Mama. Mereka.
Gak akan bisa nangkep gue.

mereka gak akan bisa nangkep gue
Gimana kalau polisi nggak percaya?
Gimana kalau gue langsung diciduk?
Apa gue

Gak

Aku cuma mau ke kamar mandi, sayang.
Pekerjaan rumah di pagi hari udah selesai.
Sekarang tinggal Kiki pergi ke kampus.
Semua orang punya kecantikan masing-masing.
Termasuk Kiki Aminarti.
Nomor nggak dikenal.
Gary itu sebenarnya mendem.
Ya, maklumlah pemalu. Kita sebagai temen cuma mau bantu aja sih.
Yang betul itu Ayang Kiki cantik jelita.
Pagi-pagi udah ngikut deh si Uya.
Dengan penyelidikan kasus pembunuhan Pak Roy. Dari keterangan dua saksi yang baru kami terima. Astagfirullahaladzim. Ini emangnya kenapa?
Kejadian itu. Lagian juga udah jelas kan, ibu saya juga.
Karena dari keterangan dua saksi mengarah keterlibatan Anda pada kasus ini.
Kami dari Kepolisian Praja 5.
Membawa surat panggilan untuk Ibu Elsa Anindita.
Sehubungan dengan penyelidikan kasus pembunuhan Pak
Dari keterangan dua saksi yang baru kami
Kejadian itu. Lagian juga udah jelas kan, ibu saya juga udah ditangkap dan.
Bu Elsa, harap ikut kami ke kantor dulu dan berikan penjelasan.
Mengarah keterlibatan Anda pada kasus ini.
Enggak, saya nggak salah apa-apa ya, Pak.
Kenapa saya harus ikut ke kantor polisi?
Saya nggak mau.
Saya nggak salah.
Maaf Ibu Elsa, sebaiknya Anda ikut kami.
Nanti semua bisa dijelaskan di kantor.
Udah ikutin aja apa kata polisi.
Kalau kamu kayak begini.